Bu Alma, jangan-jangan dia berubah pikiran nih.
Dia mau sewakan rumah itu.
Pak Suganda, Pak Suganda bisa datang ke rumah sekarang?
Ada apa, Bu?
Ini anak majikan saya mau bicara sama Bapak.
Pasti soal rumah nih.
Iya, iya, Bu. Saya ke sana sekarang.
Mas gak capek?
Ya nggak capek lah.
Tadi yang ngajakin saya jalan sama naik angkot siapa? Kamu kan?
Aku yang capek.
Gue capek.
Aku udah gak kuat, Mas.
Ya tapi nggak di situ juga duduknya.
Ya udah biarin lah, Mas.
Tinggal mandi, tinggal bersih-bersih.
Kapok jalan kapok.
Ya, tadi saya udah ngobrol dengan beberapa driver dari Green Jack, Pak.
Mereka bilang udah lama gak ketemu sama Pak Sumarno.
Pak Sumarno udah lama keluar dan berhenti karena dapat lotre, Pak.
Setelah menang lotre.
Pak Sumarno katanya membuka usaha dan berhenti ngojek lagi, Pak.
Nah, dari situ temen temennya udah gak pernah dengar kabar dari dia lagi, Pak.
Makasih informasinya, Ren.
Kamu pantau terus.
Kabarin saya kalau ada perkembangan.
Katanya Sumarno itu berhenti.
Karena menang lotre.
menurut saya itu alasannya aneh

Udah cukup istirahatnya?
5 menit lagi.
Eh, Pak Subang.
Ndak.
Ada apa ya?
Yakin majikan ibu nggak mau nyewain rumah ini?
Soalnya banyak yang nanyain loh.
Mau ngontrak rumah ini?
Waduh, saya belum sempet nanyain ke Pak Surya, Pak.
Coba ibu tanyain lah.
Daripada nggak ditempatin.
Kalau ada yang nyewa kan.
Komisinya adalah.
komisinya ada lah
Nanti kita bagi dua.
Apa kabar, Bu?
Mereka kan yang tadi di warung makan.
Bu, kami berdua ganggu ya?
Nanti kalau ibu berubah pikiran.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Terima kasih banyak.
Kita ini lagi liburan dekat sini aja.
Jadi mau mampir ke sini.
Pengen ketemu sama ibu.
Itu Pak Suganda.
Dia itu broker.
Yang suka nyewa-nyewain rumah gitu.
tadi dia kira kira

Mau dikontrakin atau enggak?
Tapi kan saya belum dapat omongan apa-apa.
Dari Pak Surya.
Ya saya nggak berani.
Tadi dia memang nawarin komisi ke saya.
Pak Suganda calon rumah.
Mas, jangan-jangan Pak Suganda itu.
Satu orang yang sama ini, Mas.
Yang kita cari.
Saya juga mikirnya kayak gitu.
Ini ada apa ya, Neng?
Ini Bu, kita lagi nyari orang yang namanya Pak Suganda.
Ibu telepon Pak Suganda untuk balik ke sini lagi.
Karena ada yang mau saya bicarakan.
Bu Alma, jangan-jangan dia berubah pikiran nih.
Dia mau sewakan rumah itu.
Pak Sukanda bisa datang ke rumah sekarang?
Ada apa, Bu?
Mau bicara sama Bapak.
Pasti soal rumah nih.
Saya ke sana sekarang.
Baik, ditunggu ya, Pak.
Gitu.
Ya, ada apa ya?
Aku boleh duduk di sini gak?
Oh, lagi nunggu orang.
Nunggu kakaknya atau pacarnya?
Nggak bisa ngeliat yang bening dia.
Ya udah dong, makanya ada di sini.
Kamu tuh ngapain sih?
Tadi ngaku-ngaku pakai jadi suami aku segala lagi.
Lo tau gak sih?
Gue tuh percaya lo.
Perkataan bisa jadi doa.
Sendirian? Nggak ada yang nemenin? Jomblo ya?
Berisik kamu tau gak?
Aku kayaknya nggak bisa deh.
Ya, soalnya aku kan lagi nginep rumahnya Tante Rosa.
Aku nemenin dia.
Karena Al sama Andin itu kan lagi liburan.
Jadi ya nggak enak kalau aku pulang kemalaman.
Itu artinya habis dari sini lo gak pulang ke rumah?
Langsung ke rumah Tante Rosa berarti.
Gue antar ya.
Tapi kamu gak usah mampir ya.
Gak usah mampir, emang kenapa?
Ya, Tante Rosa tuh semalam tahu.
Aku itu sama kamu lagi nyelidikin kasusnya Roy.
Ya, jadinya dia ke-trigger dan penasaran siapa pembunuhnya Roy.
Kok bisa sih?
Angga chat kamu. Kalian sedang selidiki kasus pembunuhan Roy.
Tante Rosa baca chat kamu ke aku nggak?
Gak tega gue kasihan.
Terus Tante Rosa gimana sekarang?
Ya akhirnya aku panggil psikiaternya.
Andin sama Al tau?
Tadinya tuh aku udah mau kasih tahu Al sama Andin.
Dia bilang dia nggak mau ganggu mereka.
Kamu tuh kenapa?
Kok kamu kelihatannya suntuk banget?
Apa kamu berantem lagi sama Elsa?
kamu tuh kelihatan kesel
Kamu tuh kelihatan.
Apa akan
sampai kalau kembali saling bertahun tahun
pas siapa berlua

apa untuk bakasan pacific harbour
Iya, Pak. Semua memang.
ada juga anggotanya yang bisa berbual
Ya, Papa ngerti.